Madu, si manis legit ini sejak dulu dikenal memiliki segudang manfaat bagi kesehatan.
Banyak orang gemar mengonsumsi madu untuk mendapatkan khasiatnya.
Kalau aku sih biasa konsumsi yang royal jelly ya, karena katanya sih bagus buat daya tahan tubuh juga.
Buat anak-anak juga bisa gitu. Jadi selama ini sih lebih seringnya kalau beli madu ya kita belinya yang royal jelly.
Kalau ini kita kupas, pasti isinya anak lebah.
Lebah memberikan enzim penghasil hidrogen peroksida pada madu yang berfungsi sebagai antiseptik untuk tubuh.
Kandungan zat besi dan vitamin kompleks bermanfaat dalam meningkatkan daya tahan tubuh.
Madu juga mengandung flavonoid, antioksidan yang membantu mengurangi resiko beberapa penyakit.
Seperti kanker dan penyakit jantung.
Madu itu mengandung vitamin, salah satu vitamin yang ada di situ adalah merupakan antioksidan.
Salah satu ada vitamin C di situ.
Tentu saja antioksidan itu bersifat untuk menangkal radikal bebas.
Kalau tidak ada yang meredam, akan menyembuhkan penyakit.
Penyakit jantung, segala penyakit itu termasuk sampai kanker, resikonya meningkat karena disebabkan oleh radikal bebas.
Untuk mendapatkan khasiatnya, Anda bisa mengonsumsi madu secara langsung.
Atau dengan cara mencampurkan 1 sendok makan madu ke dalam air bersuhu normal.
Campuran madu dengan jeruk nipis.
Pun bisa dikonsumsi untuk meredakan batuk atau sakit tenggorokan.
Madu juga bisa diberikan pada anak berusia di atas 1 tahun.
Tak hanya memiliki banyak khasiat.
Tahukah Anda ada beragam pula jenis madu yang bisa dikonsumsi?
Pengelompokan-pengelompokan itu sendiri itu berdasarkan nama tempat di mana lebahnya ini digembalakan.
Artinya kalau seandainya lebahnya itu digembalakan di kebun rambutan,
Otomatis yang kita sebut di situ adalah madu dari bunga rambutan. Kelengkeng pun.
Demikian, mangga juga demikian.
Ada ratusan varietas madu digolongkan menurut sumber bunga yang digunakan lebah untuk mengumpulkan madu.
Seperti madu kelengkeng yang berasal dari nektar bunga pohon kelengkeng.
Madu ini efektif membantu meningkatkan kerja otak.
Ada lagi madu kapuk yang memiliki rasa manis bercampur asam.
Madu kapuk efektif mengobati sariawan karena memiliki kandungan vitamin C lebih tinggi.
Selanjutnya, ada madu hutan liar.
Madu ini berasal dari jenis lebah Apis dorsata yang hidup di hutan bebas.
Madu ini paling efektif dalam mengontrol tekanan darah.
Madu murni tidak akan basi atau tidak memiliki masa kadaluarsa.
Madu hanya akan mengalami penurunan kualitas, namun Anda tetap bisa memperoleh khasiat dari madu tersebut.
Sabila Destu, Septiadi Pradana, Jakarta.